Terima kasih Anda masih bersama kami.
Proses evakuasi korban pendaki yang hilang di Bukit Piramid Pegunungan Hyang Argopuro.
Bondowoso, Jawa Timur akhirnya membuahkan hasil.
Tim gabungan pada Sabtu sore bisa mengevakuasi jenazah Thoriq Rizky Ahmad Maulidan dari lembah.
Proses evakuasi ini berlangsung hingga 12 jam karena medan yang cukup berat.
Inilah video yang diambil tim gabungan saat proses evakuasi membawa jenazah dari lembah.
Naik ke puncak Bukit Piramid Pegunungan Hyang Argopuro.
Proses evakuasi ini dilakukan dengan vertical rescue.
Di mana petugas turun ke lembah untuk bisa mengevakuasi jenazah Thoriq Rizky Maulidan.
Jasad Torik yang hilang sejak 23 Juni 2019 saat melakukan pendakian ke Bukit Piramid ini.
Ditemukan oleh tim gabungan Wanadri, Polri, dan TNI.
Saat melakukan penyisiran ulang pada Jumat sore di sekitar Lembah Punggung Naga.
Kondisi cuaca yang cerah memudahkan tim gabungan untuk mengevakuasi mayat Torik pada Sabtu sore.
Dengan mobil ambulan yang ada di pos 1 Dusun Tegal Tengah, Kecamatan Curahdami.
Jenazah pendaki ini langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Kusnadi Bondowoso.
Cukup sulit, info dari teman-teman yang di atas, terutama teman-teman Wanadri dan GMBT. Medan yang dituruni cukup curam, posisi korban juga cukup sulit untuk menaikkan, jadi butuh tambahan alat dan manpower untuk mengangkut ke punggungan di atasnya. Seperti itu. Usai dilakukan otopsi, jenazah diserahkan ke pihak keluarga.
Untuk kemudian dimakamkan di Desa Wonokalang, Kecamatan Wonoayu, Sidoarjo.
Torik bersama tiga rekannya mendaki Gunung Hyang Argopuro pada 23 Juni 2019.
Namun karena cuaca yang tidak mendukung, mereka memutuskan turun.
Saat itu tiga rekannya menyadari Thoriq sudah tidak bersama mereka.
Syaiful Kusmandani, kontributor Jember, Jawa Timur.